Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama dengan jajaran pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menggelar sholat gaib di Masjid Fatahillah di Gedung Balai Kota Jakarta pada Jumat siang.
Selain turut mendoakan, Gubernur Anies mengungkapkan duka yang mendalam terhadap keluarga Ridwan Kamil.
Anies juga menambahkan duka keluarga Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil adalah duka masyarakat Jakarta dan juga duka masyarakat Indonesia.
Anies mendoakan agar Eril dapat ditinggikan derajatnya sebagai syahid serta diberikan ketabahan bagi keluarga yang ditinggalkan.
Anies juga memerintahkan Kepala Biro Pendidikan Mental dan Spiritual untuk membuat imbauan terhadap seluruh masjid di Jakarta.
Agar melaksanakan sholat goib setelah sholat Jumat hari ini.
Kami di DKI Jakarta merasakan duka yang amat dalam.
Keluarga, adalah duka masyarakat Jawa Barat, adalah juga duka masyarakat Jakarta, dan adalah duka masyarakat Indonesia.
Tadi pagi saya menganjurkan kepada semua masjid di Jakarta untuk menyelenggarakan sholat gaib.
Mendoakan insya Allah Eril.